Perasaan aku jadi gak enak.
Aduh, alhamdulillah ya.
Tante seneng ini sih.
Dapat kabar tentang Mas Al nggak?
Mau sampai kapan Elsa kayak gini ya, Pak?
Kita berusaha, kita berjuang, dan juga kita berdoa.
Supaya Elsa segera sembuh.
Cuma segitu doang kekuatan lo, Aldebaran.
Sekarang lo rasain.
Anda sekarang nggak bisa ke mana mana lagi.
Saya akan jebloskan Anda ke penjara.
Pak, tangkap aja orang ini, Pak.
Tangkap aja, Pak.
Berani juga lo ya.
Saya udah nggak mau jadi orang jahat lagi. Ayo, Pak, tangkap.
Pak, ayo Pak, tangkap Pak.
Baju orang ini, Pak. Saya nggak apa-apa, Pak.
Berani juga lo ya.
Saya udah nggak mau jadi orang jahat lagi.
Saya melakukan itu.
Karena memang saya butuh biaya.
Untuk biaya berobat Bapak.
Aku berhenti, Pak.
Lalu Anda boleh pergi.
Lo pikir gue bakal percaya sama trik lo, Aldebaran?
Anda lepaskan Boim.
Saya biarkan Anda pergi.
Kenapa dilepasin sih, Pak?
Saya nggak mau jadi orang jahat seperti mereka.
Lagi pula bapak kamu butuh kamu di rumah.
saya mau pergi
Pak.
saya mau pergi
Iya, Pak.
saya mau pergi
aku mau pergi
terima kasih ya pak
bapak baik sekali
setidaknya sekarang kita dapat empat anak buah dia
Anak buah dia.
anak buah dia
anak buah dia
Rara.
anak buah dia
Kamu kenapa sih?
Kok nendangnya keras banget? Kenapa sayang?
Mas Al mana ya? Kok nggak balik-balik?
Katanya cuma sebentar.
Kok lama banget?
Kita telepon papa yuk.
Kok gak diangkat sih?
Mas Al ditelepon dari tadi kok nggak diangkat, kenapa ya?
Kok perasaan aku jadi gak enak?
Tante seneng ini sih, kangen juga. Iya, nanti.
Uh,
Dapat kabar tentang Mas Al nggak?
Din, Din, kamu kenapa, Din?
Dia tuh aktif banget.
Nendang-nendang mulu kerjaannya.
Karena kamu tegang jadi berpengaruh ke kandungan kamu.
Kamu tenang ya, sayang, ya.
Udah enakan?
Udah jauh.
Jadi udah mendingan sekali.
Kamu tenang ya.
Kamu tahu kan suami kamu, Al.
Dia gak akan pernah ingkar janji.
Dia pasti akan datang.
Kan udah janji sama kamu.
Mau ada om kamu datang ya.
Din, lo harus tenang ya.
Al itu orang yang hebat loh.
Belum lagi ada orang kepercayaan gue, si Riza.
Ya, mudah-mudahan semuanya bakal baik-baik aja.
Makasih ya.
Nanti ikut makan malamnya sama omaku di sini.
Aduh, gimana gue jadi nggak enak.
Itu kan bisa dibilang acara keluarga.
Kalian juga udah dianggap keluarga.
Kebetulan aku ada baju ganti di mobil, nanti kita ambil ya.
Ini namanya istri yang luar biasa.
Udah prepare ya, Tante.
Yaudah kalau gitu aku ngambil dulu di mobil ya.
Om Irfan nih, bentar ya.
Om nungguin kamu buat Sherlock belum juga.
Tolong dong kirimin lokasi rumah suami kamu.
Aku lupa tadi.
Aku sibuk banget soalnya.
Kalau sibuk ya udahlah.
Oh, jangan dong.
Harus hari ini dong, Om.
Aku udah masak loh.
Ayo udah kalau gitu aku langsung send location sekarang.
Oke, aku tunggu ya.